Wah, hari ini nih saya punya ide untuk anak kosan.
Siapa di sini anak kosan?
Atau mungkin siapa?
ART-nya belum pulang-pulang lagi nih setelah lebaran yang udah lama itu.
Waduh, saya punya satu ide menu.
Yang penting adalah Anda punya rice cooker di rumah.
Kali ini kita akan membuat sajian nasi campur ala anak kosan.
Untuk membuatnya, siapkan bahan-bahan seperti beras, mixed vegetables atau sayur potong yang Anda suka.
Sosis, kentang, serta jamur.
Untuk bumbunya sediakan margarin, minyak wijen, bumbu kaldu, dan gula.
Nah, pertama-tama masukkan beras yang sudah dicuci.
Dan air dengan takaran setinggi satu ruas jari di dalam panci.
Selanjutnya, letakkan kentang di tengah panci.
Agar matang merata dan masukkan sisa bahan lainnya.
Setelah itu masukkan semua bumbu yang ada.
Untuk margarin tidak perlu dicairkan ya.
Karena nanti akan meleleh saat proses masak.
Jangan lupa kunci utamanya.
Dimasak, kadang tuh suka ninggalin aja tapi lupa.
Saat proses memasak, pastikan rice cooker tetap tertutup.
Tidak perlu dicek berkala karena biasanya rice cooker sudah memiliki durasi masak yang diatur dari pabriknya.
Nah, kalau udah seperti ini nih.
Aromanya juga mantap luar biasa ya.
Tinggal kita aduk-aduk aja semuanya.
Karena tadi kan bumbunya tidak diaduk nih.
Jadi kita aduk dulu.
Setelah ini matang.
benaran loh pemirsa
Beneran loh pemirsa, ini enak nggak kalah dari restoran-restoran.